Ini bisa menjadi peringatan bagi Anda pecinta selfie.
Sembilan orang yang berniat selfie di sebuah sungai di kawasan wisata Pacet, Mojokerto, Jawa Timur.
Ya, warga yang sedang asik mengabadikan diri dengan cara selfie ini justru terjebak banjir yang tiba-tiba datang.
Sembilan wisatawan termasuk sejumlah anak-anak ini diselamatkan warga sekitar dengan tali dan ban.
Mereka terjebak di atas batu akibat banjir di Sungai Pandan, Desa Pandan, Kecamatan Pacet, Mojokerto, Jawa Timur.
Para wisatawan ini sedang melakukan selfie di tengah sungai saat tiba-tiba banjir datang.
Mereka tidak sempat lari ke pinggir dan hanya bisa berdiri di atas bebatuan besar.
Warga setempat akhirnya berhasil menyelamatkan mereka dengan tali dan ban lewat proses selama sekitar 1 jam.
Ya Allah. Ya, seperti di pakai tali, pakai tali tampar sama itu.
Butuh waktu berapa lama, Pak, untuk mengevakuasi?
Satu jam. Satu jam ya?
Pacet sendiri adalah salah satu daerah yang memiliki sejumlah kawasan wisata yang cukup populer di Jawa Timur.